Ya, kereta Light Rail Transit tiba-tiba mogok saat tengah beroperasi untuk kesekian kalinya di tengah lintas stasiun Jakabaring Palembang, Sumatera Selatan, Minggu sore.
Akibat kejadian ini ratusan penumpang sempat terjebak selama 1 jam.
Begitulah ungkapan kekecewaan Herawati, salah satu penumpang Light Rail Transit atau LRT yang mogok di tengah perjalanannya di Palembang, Sumatera Selatan Minggu sore.
Usai mogok dan berhenti mendadak, ratusan penumpang nekat turun dari kereta dan berjalan kaki sejauh 2 km di jalur lintas Stasiun Jakabaring.
Bahkan, ada yang nekat berjalan di jalur evakuasi pada bagian bawah lintasan yang memiliki tegangan tinggi.
Mereka nekat turun dari kereta LRT karena seluruh lampu dan AC berhenti mendadak.
Menurut para penumpang, kereta LRT berhenti mendadak usai melintas dari stasiun Polresta menuju ke stasiun Jakabaring.
Para penumpang tidak diperbolehkan keluar hampir kurang lebih 1 jam.
Beberapa anak-anak menangis. Bahkan ada penumpang yang jatuh pingsan akibat kepanasan.
Berapa lama, Bu?
Di atas tadi, Bu?
Ondolan aja setengah jam lebih.
Setengah jam lebih. Jadi gimana, Bu, petugas ada omongan, Bu?
Bunyi nunggu nak buka pintu, ndak tahan lagi. Kami buka pintu, Pak.
Kenapa, Bu? Kenapa, Bu? Kesel, Bu?
Sumpah kecewa, takut.
Tembus iku anak tiga.
Untung selamat jalan.
Sejam, Bu, ya?
Apa, Bu, kata pihak ini, Bu, petugas sendiri, Bu, alasannya?
Gak ada omongan.
Antusiasme warga Palembang terhadap moda transportasi baru ini memang tinggi.
LRT yang menghubungkan Bandara Sultan Mahmud Badarudin dengan beberapa venue Asian Games 2018 ini mulai beroperasi sejak 23 Juli lalu.
Hingga kini, tercatat sudah 3 kali ini kereta berhenti mendadak alias mogok.
Hanif Hairandi, Palembang.
Wah, apalagi sudah kejadian yang ketiga kali ya, ini perlu tentunya tinjauan lebih lanjut tentang kelayakan atau ketidaklayakan moda transportasi tersebut beroperasi.
Karena untuk transportasi umum jelas ya, yang paling penting syarat pertama adalah masalah keamanan dari penumpangnya.
Itu memang tidak bisa lagi ditoleransi ya, harus aman dulu.
Karena sudah 1 jam menunggu loh, artinya tidak ada kereta backup ya untuk menjemput mereka dalam waktu cepat.
Nah, itu dia.